puja pujimu telah kuterima
Telah kuterima. Apalagi yang kau inginkan?
Wahai Denawa Agung yang sakti.
Bantulah aku, Denawa Agung.
Aku tidak ingin melihat Pajajaran dikuasai.
Oleh anak keturunan Prabu Siliwangi.
Akulah seharusnya yang naik takhta.
Permintaanmu akan kukabulkan.
Berilah sesembahanmu di setiap bulan.
Ilmu kanuraganmu semakin berkembang pesat.
Jadilah seperti padi.
Yang berisi tetap merunduk.
Yang matang tetap terlihat warna keemasannya.
Baik, Syekh Guru.
Aku akan ingat pesan Syekh Guru.
Gusti Ratu. Permisi.
baik seh guru
Silahkan.

permisi saya guru silakan
Ayahanda Prabu, Ibunda.
Ayahanda akan pergi untuk waktu yang cukup lama.
Kamu harus bisa menjaga ibunda.
Kamu juga saudara-saudaramu.
Baik, Ayahanda.
Selama aku pergi.
Baik-baiklah kalian berdua.
Jangan sedih, Dinda.
Ini semua adalah Dharma.
Sebagai wujud bakti kita.
Kepada Dewata yang Agung.
Aku ingin bersama Raka Walangsungsang di Caruban.
Untuk memperdalam ilmu agama di padepokan kakek guru Syekh Nurjati.
Bunda tidak bisa menghalangi kepergianmu.
Kamu sudah dewasa sekarang.
Dan kamu berhak menentukan hidupmu.
Bunda hanya bisa merestuinya.
Walau aku berat untuk mengatakan.
Aku juga ingin pamit, Bunda.
Aku ingin mengembara.
Menuntut ilmu agama.
Dengan para wali Allah.
Sekaligus menyebarkan agama.
Di tanah Tatar Sunda ini, Bunda.
Umi hanya bisa mengikhlaskan.
Semoga niat baik kalian.
Selalu didengarkan dan dijaga oleh Allah.
Amin ya Allah.
Terima kasih, Bunda.
Sih, Bunda.
Bunda jaga kesehatan, Bunda.
Akan kumulai permainanku.
Akan kubuat hancur semua keturunanmu.
Aku akan sebarkan fitnah di antara keturunanmu, Siliwangi.
Agar mereka saling membunuh.
Kaula menta aji.
Yang di wetan, yang di kulon.
Yang di kaler, yang di kidul.
Bangkitlah, wahai penguasa kegelapan.
Bangkitlah, wahai Denawa yang agung.
Rancabaya telah mengguncang.
Antero Mayapada, Gunung-gunung Undung.
Samudra membabi buta penuh amarah.
Puja-pujimu telah kuterima.
Apalagi yang kau inginkan?
Wahai Denawa Agung yang sakti.
Bantulah aku, Denawa Agung.
Aku tidak ingin melihat Pajajaran dikuasai.
Oleh anak keturunan Prabu Siliwangi.
Akulah seharusnya yang naik takhta.
Menjadi raja. Barangay.
Akan kukabulkan.
Berilah sesembahanmu di setiap bulan purnama.
Harus membangkitkan guruku.
Untuk membantuku melumat habis Siliwangi.
Dan seluruh keturunannya.
Bangkitlah guruku, Ki Nagaraja.
Habiskanlah seluruh musuh terbesarmu.
Dan mematikanlah seluruh keturunannya.